Sehingga para imam mampu mengatamkan satu Al-Quran sebanyak 30 juz.
Dalam 10 tahun terakhir gitu ya.
Yang akan dijalankan oleh pemerintah gitu. Kita tahu.
Beberapa bahan baku lah, bahan pokok ya, sembako lah kira-kira begitu.
Tak kalah dengan fasilitas apartemen, rumah tapak di atas mal dilengkapi fasilitas olahraga seperti kolam renang, ruang bermain anak, hingga pusat kebugaran.
Mengapa korban tidak langsung?
Mbak Kiko, meskipun harga emas terbilang stabil.
Karena dengan seminggu dia berburu tenggiling, dapat 5 ekor tenggiling, dia sudah dapat mengantongi uang 4 atau 5 juta.
Ada teh kecombrang stroberi yang menggunakan sirup hasil fermentasi kecombrang dan stroberi.
Kalau upah kita sudah lebih tinggi dari Vietnam.
Perang yang dilakukan oleh Israel dengan
Dan kita perjuangkan, alhamdulillah bisa diterima.
Kenapa Bapak ada di sini saat ini?
Harapan kita semua. Jadi memang ini.
Ini tentu juga menjadi evaluasi di klub. Termasuk juga LIB sendiri mungkin juga lalai terkait dengan kendor melakukan pengawasan, belum melibatkan stakeholder yang secara menyeluruh seperti itu juga kita akui.
Terus kelamaan aku disuruh bekerja di itu.